Seorang santri pondok pesantren Darul Quran Rantaburo
Kelurahan Ketapang, Kecamatan Cipondoh, Kota Tangerang.
Tewas akibat penganiayaan.
Menurut polisi, pengeroyokan diduga dipicu provokasi seorang pelaku.
Yang tidak senang karena korban sering tidak sopan membangunkan senior.
Korban yang baru duduk kelas 7 ini.
Mengembuskan nafas terakhir dengan luka lebam di bagian dada.
Punggung, serta kepala akibat benturan di tembok.
Kejadian ini berawal saat para santri ingin mandi di lantai 4 usai mengaji.
Namun salah satu senior memprovokasi santri lain untuk mengeroyok korban.
Hingga korban pingsan dan mengeluarkan darah dari hidung dan mulut.
Korban dilarikan ke rumah sakit hingga mengembuskan nafas terakhir di rumah sakit tersebut.
Petugas kepolisian Polsek Cipondoh sudah memeriksa 12 orang saksi.
Yang masih di bawah umur.
Di muka, kepala, di wajah, di punggung, kan gitu.
Kekerasan benda tumpul.
Dan pemicunya sendiri dugaannya apa enggak?
Yang jelas ada salah seorang santri yang ada ketersinggungan ya terhadap korban.
Polisi juga akan melakukan pemeriksaan lanjutan kepada pengelola pesantren.
Sementara suasana haru masih menyelimuti rumah korban.
Di Jalan Kiai Haji Hashim Asyari, Buaran Indah, Kota Tangerang, Banten, Minggu siang.
Keluarga menuntut agar kasus pengeroyokan ini segera diusut tuntas oleh pihak kepolisian.
Jadi kalau nggak salah dia kelas 1 SMA itu ya.
Dia sudah diprovokasi sama yang lainnya sudah.
Jadi itu sudah diintai sama dia.
Pas ketika sampai di atas itu ditariklah.
Pintu kamar dikunci sama dia.
Di situlah.
Dihajar sama dia.
Korban langsung dimakamkan di TPU Kober Tangerang Minggu malam.
Setelah dilakukan otopsi dari Rumah Sakit Umum Daerah Kabupaten Tangerang.
Dimas Arief Setiawan, Tangerang, Banten.